Selanjutnya kami menanyakan kembali kepada seluruh peserta sidang.
Disahkannya Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang baru oleh DPR dan pemerintah.
Memantik kekhawatiran pers asing dan pemerintah internasional.
Pasal perzinaan, seks di luar nikah atau kumpul kebo dianggap kontroversial.
Mengganggu ranah privat, serta dikhawatirkan berdampak pada kunjungan warga negara asing ke Indonesia.
Sejumlah turis pun mengkhawatirkan hal tersebut.
Well, I think it's a throwback to the Middle Ages because I'm concerned about all the
Women especially living here and also the people here, because it will have an effect on the tourism.
So also on the existence for the local.
People. And yeah, I'm not personally worried, but worried for the people here and doing it.
Like for real, not just on paper.
That will have an effect on the tourism and there will be less tourists.
Of course. Okay. A lot of young people come to Bali, and we always worry as a parent about.
tentang berada di negara dan tidak mengerti peraturan dan peraturan lokal
tapi sebagian besar orang australia sebagai pelanggan negara akan menjawab dengan berat
Menanggapi hal tersebut, Wakil Menteri Hukum dan HAM Edward Omar Sharif Hiariej.
Mengaku warga negara asing tidak perlu khawatir.
Lantaran revisi.
kekuatan negara ini sudah terlalu berat
kekuatan negara ini sudah terlalu berat

Di sisi lain, Edi memastikan pasal yang berhubungan dengan ranah privat.
Bersifat delik aduan absolut.
Artinya pasal tersebut hanya bisa dilaporkan oleh orang terdekat.
Seperti istri atau suami, orang tua, atau anak.
Sweeping, razia, dan penggerebekan tidak akan berlaku dalam pasal-pasal tersebut.
Bahwa tidak benar, kemudian mereka kemudian bisa langsung ditangkap atau ditahan.
atau ditahan kemudian ditahan
Apalagi.
Penggerbekan, sweeping dan lain sebagainya.
Karena kalau bersifat delik aduan maka tidak boleh ada sweeping, penggerbekan, razia dan lain sebagainya.
Ini yang terus, terus, dan terus kami sampaikan kepada pihak asing.
Termasuk di dalamnya kepada kedutaan besar yang ada di Indonesia.
Edi menambahkan, pasal perzinaan, hubungan suami istri di luar nikah,
Atau kumpul kebo merupakan ranah privasi yang menyentuh nilai moral.
Dalam sosialisasi ke provinsi, ada daerah yang menolak pasal tersebut.
Dan ada daerah yang mendukung.
Karenanya pemerintah memilih pasal-pasal tersebut masuk dalam delik aduan absolut.
Tim Liputan CNN Indonesia.